Ya, dunia kembali dihebohkan dengan bocornya dokumen keuangan global Paradise Papers baru-baru ini.
Paradise Papers merupakan jilid kedua dari Panama Papers yang mengungkap data keuangan orang-orang kaya dan perusahaan multinasional.
Yang diduga menyimpan atau menyembunyikan kekayaannya di negara-negara suaka pajak melalui perusahaan offshore.
Dokumen ini kembali dipublikasikan oleh gabungan wartawan investigatif dari seluruh dunia atau International Consortium of Investigative Journalists.
Nah, apa saja isi lengkap Paradise Papers dan apa langkah pemerintah Indonesia dalam menindaklanjuti dokumen ini?
Insight akan membahasnya kali ini bersama saya, Desi Anwar.
Tahun 2016.
Yang lalu dunia gempar setelah 200 ribu dokumen pajak yang menyeret nama berbagai tokoh.
Perusahaan dunia dibocorkan ke publik dalam skandal Panama Papers.
Kini data serupa kembali terungkap dalam dokumen surga atau Paradise Papers.
Jika Panama Papers berasal dari kantor firma hukum Mossack Fonseca,
Data Paradise Paper berasal dari dua firma serupa.
Yang kerap menyediakan jasa layanan perusahaan offshore.
Bernama Appleby dan Asia City Trust.
Data sebesar 1,4 terabytes yang terdiri dari 13,4 juta dokumen keuangan.
Kembali dipublikasikan oleh gabungan wartawan investigasi.
Tidak berbeda dengan Panama Papers, Paradise Papers juga menguak borok orang-orang super kaya.
Dan perusahaan multinasional yang diduga menyimpan hartanya secara diam-diam.
Di negara suaka pajak melalui perusahaan offshore.

Harta benda tersebut disembunyikan di Kepulauan Karibia.
Seperti Bermuda dan Cayman Island.
Sedikitnya 200 individu dan 15 perusahaan dari Indonesia.
Masuk skandal Paradise Paper.
Selain elit politik, Paradise Paper turut menyeret konglomerat.
Akuntan, manajer investasi, hingga pengacara.
Di sisi lain, Direktorat Jenderal Pajak menyebut 96 warga negara Indonesia.
Terlibat Paradise Paper.
Tapi hanya 62 orang yang mengikuti program pengampunan pajak atau tax amnesty.
Memang belum ada penegakan hukum yang transparan bagi nama-nama yang tercantum.
Dalam Panama Papers dan Paradise Papers.
Temuan ini seharusnya menjadi momentum bagi pemerintah Indonesia.
Dalam menegakkan sistem perpajakan.
Untuk itu diperlukan komitmen yang kuat dari pemerintah.
Serta peran aktif masyarakat untuk mencegah terjadinya pengemplangan pajak.
Di kemudian hari.
Yoga Gotama, CNN Indonesia.
Setelah data Panama Papers bocor pada tahun 2016 lalu.
Data serupa kembali terungkap dengan nama Paradise Papers.
Dokumen ini menyebutkan banyak nama politikus dunia.
Dengan jumlah total 120 orang yang diduga telah menghindari kewajiban perpajakan.
Untuk membahas lengkap isi dokumen Paradise Papers saat ini.
Saya sudah bersama Wahyu Diatmika.
Yang mengungkap ya dokumen-dokumen Paradise Papers.
Setelah heboh Panama Papers, dan itu luar biasa hebohnya ya pada tahun lalu.
Sekarang ada namanya Paradise Papers.
Yang katanya jumlahnya bahkan lebih besar dibanding dengan Panama Papers tahun lalu.
Dan melibatkan orang-orang tadi sudah disebutkan 120 politikus dunia.
Tapi ternyata ada royal family, ada bintang.
Film, ada selebriti dan lain sebagainya.
Mungkin supaya kita bisa lebih paham lagi kira-kira untuk Paradise Papers ini.
Ya, kenapa ya kira-kira namanya Paradise Papers?
Dan apa-apa saja hasil temuan dari ICIJ kali ini?
Yes, jadi kita sebut Paradise Paper setelah perdebatan panjang.
Tentu kita ingin menarik persepsi orang ke Panama Papers.
Karena kesuksesan investigasi sebelumnya.
Tapi juga ingin memberi penekanan bahwa ini tidak hanya terkait satu lokasi.
Jadi ada total 12 tax haven, suaka pajak yang datanya dibocorkan dalam proyek kali ini.
Ya, ini paradise-nya lah, di surga bagi para pengembang. Mulai dari
Memang lokasinya kebetulan di daerah-daerah yang cukup indah.
Caribbean, Kepulauan Caribbean, Bermuda, Virgin Islands.
Itu kenapa Paradise.
Biasanya orang berlibur ke sana ya.
Tapi ternyata banyak uang juga yang berlibur ya.
Ini yang baru terungkap sekarang.
Jadi Paradise Paper ini sebetulnya lebih besar dari Panama Papers.
Karena mengungkap struktur finansial yang sebelumnya sama sekali tersembunyi.
Dan melibatkan perusahaan-perusahaan besar yang kita tidak duga sebelumnya.
Facebook, Apple, dengan sangat.
Perusahaan-perusahaan yang kita anggap mungkin harusnya jadi role model ya.
Contoh bagi perusahaan-perusahaan di dunia.
Tapi Wahyu, sebenarnya kan yang kita inginkan ketika Panama Papers itu kan untuk mengungkap mungkin ada sesuatu kejanggalan dan lain sebagainya.
Karena biasanya orang menyimpan uang offshore itu kan tidak melanggar hukum lah istilahnya kan.
Lebih ke karena ada sesuatu mungkin yang nggak jelas atau bagaimana lah gitu.
Tapi tujuannya kali ini apakah sama?
Dan pengungkapnya ini kan masih ya International Consortium of Journalists.
Masih sama orang-orangnya juga yang melakukannya?
Ya, sumber datanya masih dari surat kabar Jerman yang Süddeutsche Zeitung.
Yang dulu juga menjadi sumber Panama Papers.
Alur narasumbernya tidak jauh dari situ.
Dan saya pikir memang agak.
kompleks gitu ya, mencoba mencari pelanggaran hukum.
Karena memang secara legal ini dibolehkan.
Tetapi kan sebetulnya esensinya adalah ada dana yang disembunyikan.
Tentu kalau disembunyikan ada maksud kenapa tidak dideklar secara terbuka.
Artinya yang mau kita sampaikan sebetulnya dengan Panama Papers dan Paradise Paper.
Ini ada sebuah struktur finansial yang hidden, yang tersembunyi.

yang membuat sesuatu yang tidak terdengar
Sesuatu yang harusnya tidak terjadi terjadi.
Sesuatu itu apa? Penghindaran pajak.
Tapi apakah ini ilegal?
Seluruh sistem hukum kita belum dilengkapi dengan tools untuk mencegah hal-hal seperti ini.
Jadi saya pikir memang beberapa kritik memang sampai ke kami mengatakan.
Apa sih pelanggaran hukumnya? Kenapa tidak ada orang yang dipenjara?
Kenapa tidak ada orang yang mendapat sanksi?
Anda sudah bocorkan.
Panama Papers, sekarang Paradise Paper, tidak ada dampak apa-apa.
Kalau saya bilang jawaban kami adalah.
Ini memang proses dan sesuatu yang sebelumnya sama sekali tidak tersembunyi.
Kita tidak tahu bahwa Ratu Inggris ternyata juga menggunakan vehicle.
Dan katanya bahkan Nelson Mandela juga.

Jadi sebenarnya ini kan tujuannya lebih ke aspek moralnya atau.
Pantas atau tidaknya, apalagi di dunia ini sekarang terjadi semacam gap ya.
Antara kita kita ini yang harus bekerja keras membayar pajak.
Atas hukum.
Di atas hukum.
Level kesenjangan pendapatan di dunia saat ini kan terparah sejak 2 abad terakhir.
Dan sistem hukum kita memang memberi ruang.
jadi kita harus memberi ruang
Tidak ada yang menghalangi Anda untuk mendaftarkan kekayaan Anda di sebuah negara yang memang membolehkan hal seperti itu terjadi.
Apalagi kalau misalnya Anda dalam posisi kuat dan berpengaruh dan yang seharusnya menjadi contoh.
Jadi ini rangkaian ya dari Panama Papers.
Paradise Papers, jangan-jangan nanti tahun depan juga ada papers apa lagi ya.
Nah, yang melakukan ini kan journalist.
Jurnalis investigasi lah, hasil dari investigasinya itu.
Bisa diceritakan sedikit metodenya.
Karena kalau kita ingat Panama Papers tahun lalu kan fokus dengan suatu firma hukum Mossack Fonseca.
Nah, kali ini kan berbeda ya. Mungkin bisa cerita sedikit.
Ya, jadi sumber utama.
Bocoran data ini adalah dua kantor pengacara, jadi Asia Trust dan Appleby.
Appleby ini salah satu firma hukum yang cukup terpandang dalam urusan offshore companies.
Inggris kan kalau tidak salah ininya atau.
Oh, di Bermuda.
Tapi dia punya kantor cabang di seluruh dunia.
Dan selain dua sumber dokumen ini, kita juga punya data registry.
Data registry dari.
ya nah apakah
jawabannya ya jawabannya ya jawabannya ya jawabannya ya jawabannya ya jawabannya ya jawabannya ya jawabannya ya jawabannya ya jawabannya ya
Ada orang dalam kantor ini yang membocorkan atau bagaimana ini?
Sama seperti Panama Papers.
Jadi ada yang
Masuk tertentu mungkin.
Ini juga salah satu yang kerap menjadi kritik.
Kenapa sumbernya anonim?
Tapi mengingat memang besarnya lingkup kerahasiaan yang harus ditembus.
Saya pikir resikonya cukup besar untuk membocorkan.
Dan sepanjang akurasi dan verifikasinya kita jaga.
Kita punya justifikasi yang cukup kuat untuk.
Yang jelas data semua ini memang data afdol lah istilahnya.
Terverifikasi, bukan data yang dibuat-buat.
Ini semua orang orangnya ada dan perusahaannya itu ada ya.
Wahyu, kita istirahat sebentar.
Nah, kita tentu saja ingin tahu siapa-siapa saja ya.
Nama-nama besar kondang dan terkenal yang ditemukan.
Di dalam Paradise Papers Insight.
Akan segera kembali sesaat lagi.
Iya, kembali bersama Insight.
Saya masih ditemani oleh Wahyu Diatmika.
Jurnalis yang tergabung dalam ICIJ.
Perilis dokumen Paradise Papers.
Dan kita melihat apa-apa siapa saja yang terlibat ya dalam Paradise Papers ini.
Dan mungkin Wahyu alasan ataupun tujuannya.
Nah, sebenarnya kan menyimpan uang di offshore.
Atau di tempat-tempat yang memang dirancang lah.
Supaya perpajakannya itu jauh lebih ringan dan lain sebagainya.
Itu kan banyak sekali alasan alasannya.
Salah satu mungkin kalau dulu mungkin ada yang tinggal di negara yang rejimnya itu tidak jelas. Di
Mana mata uangnya juga fluktuatif.
Dan keselamatan atau keamanan uang ini tidak bisa dijamin.
Nah, itu kan pasti menyimpannya di suatu tempat yang di luar dari negara itu salah satu alasannya.
Tapi yang ditemukan di Paradise Papers ini.
Ada sekitar 120 politikus misalnya.
Tadi ada bahkan dari kerajaan Inggris.
Tapi ada juga individu-individu seperti Bono dan bintang-bintang yang terkenal lah.
Yang pasti pendapatan mereka juga besar.
Dan ada perusahaan-perusahaan, bukan saja perusahaan yang sembarangan perusahaan.
Tapi disebut ada Facebook, ada Nike, dan perusahaan yang sebenarnya bagus.
Ada alasan alasan tertentu dari mereka mereka ini?
Ya, kalau alasannya untuk keamanan, saya pikir sekarang sudah tidak terlalu relevan.
Saya cenderung berkesimpulan bahwa ini bagian dari sebuah sistem.
Sistem keuangan yang memang melihat tax atau pajak itu sebagai biaya.
Sebagai cost yang sebisa mungkin Dihindari. mereka hindari.
Nggak rela mereka.
Jadi ada satu salah kaprah besar di dunia industri keuangan yang menganggap bahwa membayar pajak itu sesuatu yang Beban. beban.
Dan tidak wajib dilakukan.
Contohnya seperti Facebook kan.
Kita ketahui Facebook ya, Mark Zuckerberg salah satu orang yang terkaya di dunia saat ini.
Dan perusahaannya siapa.
Yang tidak kenal Facebook.
Alasannya itu lebih ke situ.
Untuk meringankan pajak atau justru karena dia berkecimpung di berbagai macam negara sehingga memerlukan satu tempat yang aman?
Kalau Facebook, temuan ICIJ lebih ke soal keterlibatan pebisnis Rusia.
Jadi ada sebagian sahamnya itu ternyata punya kaitan dengan Putin.
Pebisnis yang dekat dengan Vladimir Putin.
Yang punya motif penghindaran pajak secara gamblang begitu justru Apple.
Jadi ada beberapa email antara financial managernya Apple dengan law firm Appleby ini yang dengan terang-terangan meminta saran bagaimana caranya agar saya bisa tidak membayar pajak di Amerika.
Dan ini mungkin mengusik ya rasa keadilan itu karena Apple merupakan salah satu perusahaan yang paling terkaya di dunia saat ini.
Tadi disebut Rusia, Putin.
Nah, jumlah yang menyimpan di sana karena asal usulnya tidak jelas atau untuk melakukan money laundering berapa persen kira-kira?
Atau mungkin dari orang-orang yang kaitannya dengan.
Metodenya kan kita memang memilih dokumen atau data yang terkait dengan background yang kita sudah punya sebelumnya.
Jadi misalnya beberapa perusahaan yang bergerak di bidang sumber daya alam.
Misalnya di Indonesia salah satu yang kita temukan terkait dengan April.
Yang palm oil ya.
Oil companies, juga perusahaan-perusahaan yang terkait dengan komoditas.
Itu memang kita angkat karena kita punya konteks.
Jadi ada data-data pendukung yang menguatkan temuan-temuan itu.
Kira-kira alasannya khusus untuk perusahaan-perusahaan itu pajak atau?
Sebagian besar memang.
Kalau April misalnya kita menemukan dokumen bagaimana mereka meminjam uang dari bank-bank ternama di dunia.
Tetapi dikirimnya itu ke entitas mereka yang terdaftar di tax haven dulu.
Di Bermuda atau di Cayman Island.
Kemudian baru disalurkan ke anak perusahaannya.
Sehingga uang itu tidak terdeteksi sebagai pinjaman.
Sehingga tidak masuk ke dalam liability mungkin.
Atau ini bisa berpengaruh pada hitung hitungan dari perusahaan itu sendiri.
Dari Indonesia selain itu ada berapa total?
Baik perusahaan maupun individu yang terdapat di Paradise Papers.
Dari Indonesia jumlahnya memang tidak lebih banyak dari Panama Papers.
Di Panama Papers kita menemukan hampir seribuan.
Kalau di sini hanya 215 total perusahaan dan individu.
Yang menonjol kalau tidak salah kan anak-anak mantan presiden kita.
Nah, itu berapa jumlahnya dan kira-kira bisa diapain itu nanti?
Ya, ada dua nama anak mantan Presiden Soeharto.
Siti Hutami Adiningsih dan Tommy.
Itu berapa jumlahnya kalau?
Mereka kita temukan dokumennya sebagai pemegang saham di dua perusahaan migas.
Jadi dua perusahaan migas ini terkait dengan pebisnis pebisnis yang memang kita sudah tahu punya kaitan dengan keluarga Cendana.
Jadi ada Pak Fahmi Idris.
Dan ini memang dokumen lama sih.
Jadi sekitar tahun 90-an.
Saya pikir ini membuktikan bahwa ada jejaring bisnis di sekitar keluarga Cendana yang.
Yang sebenarnya menjadi rahasia publik lah.
Mungkin kita sudah raba-raba saat itu, tapi sekarang buktinya.
Siapa lagi yang menonjol gitu?
Yang menonjol memang beberapa keluarga konglomerat.
Kita lagi telusuri misalnya ada keluarga Pak Franky Wijaya dari Sinarmas.
Kemudian apa namanya, ada juga beberapa keluarga Salim.
Hampir semua orang-orang terkaya di Indonesia memang dalam.
Jadi penemuannya sebenarnya tidak terlalu mengagetkan kan?
Ini kan merupakan nama-nama yang memang ya salah satu dari daftar terkaya dan lain sebagainya.
Maka fokus kita memang adalah mencari apa sih kaitannya dengan kegiatan usaha yang real terjadi di Indonesia.
Jadi misalnya kalau misalnya dokumennya terkait dengan perusahaan X misalnya.
Yang namanya ada di Paradise Paper.
Kenapa sih perusahaan X itu didaftarkan di tax haven?
Apa bidang usahanya.
Dan apa kaitannya dengan real sektor, real ekonomi yang mereka.
Geluti di Indonesia.
Jadi memang sebagian besar temuan-temuan kita masih terus kita gali.
Ada yang kira kira sudah ada pencerahan kenapa kenapanya dan ditelusuri sehingga mendapatkan satu konklusi.
Oh, ini ternyata karena apakah itu ingin mengemplang pajak atau menutupi penghasilan yang tidak jelas.
Rata-rata kita temukan memang.
Upaya untuk menyembunyikan kekayaan dari otoritas pajak.
Tapi satu yang penting diingat, ini semua terjadi sebelum tax amnesty.
Jadi kita mencoba mengaitkan ini dengan tax amnesty.
Apakah setelah tax amnesty ini masih ada yang ternyata belum dilaporkan.
sayangnya kan data itu masih tertutup
Ini masih data sebelum tax amnesty.
Ini sebelum tax amnesty.
Jadi kalau temuan-temuan ini ternyata dilaporkan ketika tax amnesty.
Maka sebetulnya pelanggaran.
Nah, ini yang harus kita tanyakan kepada pihak perpajakan ya.
Melihat ini sudah dilaporkan atau belum.
Dan siapa tahu mudah-mudahan sudah direpatriasi.
Kita istirahat sebentar, Wahyu.
Tapi pasti ini kan ke depannya ada implikasi ya.
Karena ini merupakan kerja keras dari teman-teman jurnalis investigatif yang berasal dari seluruh dunia.
Dan tidak mungkin melakukan sesuatu tanpa tujuan yang jelas atau hasil yang diharapkan itu juga tidak jelas.
Kita istirahat sebentar, tapi jangan ke mana-mana dulu.
Insight akan segera kembali dalam Paradise Papers.
Iya, masih bersama Insight topik kita kali ini.
Paradise Papers ya.
Surga bagi mereka yang uangnya banyak, kaya raya, dan sehingga ditempatinya di tempat-tempat yang mirip surga juga.
Saya ditemani oleh Wahyu Diatmika, jurnalis yang tergabung dalam ICIJ.
Perilis dokumen Paradise Papers.
Dan Paradise Papers ini serentak dipublikasikan tanggal 6 November ya, Wahyu ya.
Memang harus begitu ya kesepakatannya.
Ya, jadi kita.
Seluruh dunia langsung. Paradise Papers.
Ini untuk apa? Drama?
Terutama kita ingin sebetulnya dampaknya bisa langsung serentak seluruh dunia.
Dan menunjukkan semangat kolaborasinya.
Jadi kan ini 90 media, tentu kita tidak ingin misalnya ada satu media yang terbit duluan.
Sehingga kesannya Mencuri start. mencuri start.
Menggemusi yang lain.
Jadi sebagai kompromi.
Dipilih satu tanggal yang dirasa waktu itu semua cocok.
Karena waktu itu pemilihan Jerman udah selesai.
Beberapa pemilihan penting di Eropa selesai.
Tidak akan ada headlines headlines lagi yang mengalahkan.
Nah, apakah dampaknya sesuai dengan yang diinginkan dan sebesar dengan yang Panama Papers?
Atau kali ini mungkin karena oh apalagi nih.
Jadi memang Panama Papers terbantu ketika Islandia, Perdana Menteri Islandia mundur.
Persis di hari kita menerbitkan project itu, Panama Papers.
Kali ini tidak ada yang mundur dari pejabat publik.
Tetapi dari sisi revelationnya, pengungkapannya saya pikir akan ada ripple effect yang cukup penting.
Karena sekarang tren dunia finansial kan mengarah ke transparansi.
Dan ini menunjang saya pikir kebijakan.
Kebijakan yang mengharuskan semua negara di dunia untuk memikirkan ulang struktur struktur finansial tertutup seperti ini.
Apalagi tahun 2018 kan akan ada yang namanya automatic exchange of information.
Jadi istilahnya di mana pun Anda berada tidak bisa bersembunyi.
Tangan ini, tangan negara dan ini semua kan online, transparan, dan semua itu bisa ditilik.
Diharapkan ini juga semangat transparansinya akan jauh lebih besar ya.
Persis, kita ingin sebuah sistem yang lebih berkeadilan.
Di mana sumber dayanya dikeruk, di mana uang itu, profit itu dihasilkan, di situlah seharusnya pajaknya dibayar.
Bukan dilarikan ke negara lain atau tidak dibayar sama sekali.
Karena dari situlah sebuah negara bisa menjamin seluruh masyarakat.
Iya, apalagi untuk negara seperti Indonesia.
Sudah banyak korupsi terjadi, ya ternyata banyak juga misalnya aset yang dilarikan ke luar negeri.
Nah, dampaknya kira-kira ke depan akankah ada semacam proses hukum yang diharapkan?
Tadi kita sebut ya banyak orang-orang yang dalam posisi yang politikus lah istilahnya.
Yang harusnya mereka bertanggung jawab, akuntabel.
Kira kira dari nama nama yang ditemukan itu akan ada yang.
Mendapatkan sanksi, proses hukum atau paling nggak malu.
Atau sekarang orang nggak terlalu malu ya?
Bisa jadi dampak itu kan ada yang jangka pendek, ada yang jangka panjang.
Kita immediate impact dari project ini memang pengungkapan yang terjadi di Amerika.
Terutama Apple, Facebook, dan.
Itu ada komentar atau feedback dari mereka bahwa wah ini wajar kok, tidak ada yang perlu dipermasalahkan.
Menteri Perdagangan Amerika Wilbur Ross itu kan salah satu key allies dari Presiden Donald Trump.
Yang ternyata punya koneksi dengan pebisnis Rusia.
Yang selama ini mereka selalu katakan tidak ada kaitan.
Dan dia bilang waktu itu dia tidak ada di board ketika pembelian saham oleh pebisnis Rusia itu terjadi.
Ya, mereka mengatakan secara normatif tidak ada yang dilanggar.
Demikian juga di Indonesia, April dan Sukanto Tanoto yang dimiliki oleh Pak Sukanto Tanoto mengklaim tidak ada hukum yang dilanggar.
Dan memang justru itulah esensi persoalannya.
Sistem hukum kita membolehkan keberadaan struktur finansial tersembunyi ini.
Sehingga kita harapkan dengan.
Panama Papers, Paradise Paper, para policy makers, para pengambil kebijakan.
Mulai mengubah hukum yang mengatur sektor keuangan.
Sehingga hal-hal seperti itu menjadi ilegal.
Nah, selain 200 nama itu masih ada yang masih diinvestigasi?
Kira-kira ada berapa lagi yang
Ada beberapa artikel yang memang sedang kami gali terus.
Terutama kaitannya dengan.
Kasus real, kami ingin mengaitkan dokumen Paradise Paper dengan pelanggaran nyata di lapangan.
Sehingga dampaknya juga bisa dirasakan.
Dampaknya juga langsung terjadi, apalagi kalau masih terjadi, masih berlangsung pelanggarannya.
Dan dengan demikian kita sih berharap publik bisa mendapat gambaran yang lebih utuh tentang bagaimana sebuah pelanggaran aturan itu terjadi.
Dengan harapan kita bisa menutup lubang-lubang aturan yang memungkinkan pelanggaran itu terjadi.
Iya, nah masalahnya kan ini semua dilakukan oleh pengacara-pengacara yang super canggih kan di seluruh dunia.
Yang mereka sudah menyiapkan berbagai macam proteksi lah terhadap dirinya.
Nah, ke depannya kira-kira.
Haven seperti ini akan hilang sama.
Terus terang kan kadang-kadang juga kalau.
Misalnya negara dalam konflik.
Dan lain sebagainya masih banyak.
Orang yang merasa.
Tidak nyaman misalnya menyimpan uang.
Di satu tempat dan memang diperlukan tempat-tempat.
Di struktur finansial tertutup.
Di suaka-suaka pajak.
Dan akan segera berakhir.
Era itu akan segera berakhir. Karena
Sudah akan masuk era transparansi.
Tapi bukan berarti kemudian mereka.
Yang ingin bersembunyi dari.
Pajak tidak mencoba.
Mencari cara lain. Ada.
Sebuah analisa yang melihat bahwa dunia.
Digital mungkin bisa menjadi tempat.
Karena di situ ada.
Alat tukar digital.
Bitcoin yang sekarang.
Harganya semakin lama semakin meningkat.
Digital yang butuh.
Investasi dalam skala.
Tapi ini masih dugaan awal.
Artinya kita tidak boleh.
Tidak waspada gitu loh. Tetap negara.
Menyiapkan aturan-aturan untuk.
Memastikan apa yang menjadi.
Kewajiban warga negara siapa pun itu.
Terpenuhi. Tapi Wahyu sendiri melihat.
Apakah pemerintah dengan adanya Paradise Papers
Ini bergerak untuk melakukan sesuatu.
Apalagi dengan nama nama perusahaan.
Yang selama ini mungkin di.
Perusahaan yang besar, perusahaan.
Banyak sekali pajak.
Yang bisa didapatkan dari mereka. Mereka.
Bergerak untuk itu atau justru?
Aduh, janganlah nanti mengganggu.
Ya, kenyamanan melakukan.
Nike ini kan bergerak di.
Banyak banyak negara di luar Amerika.
Betul. Sejauh ini sih reaksi.
Yang kita terima dari pemerintah.
Cukup positif, jadi.
Dirjen Pajak, Menteri Keuangan.
Langsung berjanji akan.
Memeriksa nama-nama yang muncul.
Melihat apakah Yes, terutama terkait. Ada Apple kan misalnya.
Dengan tax amnesty, jangan sampai.
Karena dendanya kan bisa berkali-kali.
Lipat kalau ternyata ada yang tidak.
Dilaporkan. PPATK misalnya juga.
Langsung proaktif meminta informasi terkait.
Nama-nama yang ada di.
Paradise Paper. Jadi mudah-mudahan sih.
Komitmen itu di follow up sampai ke.
Iya, mudah-mudahan sehingga.
Semua ini tidak sia-sia, tapi ada.
Tujuannya yang jelas, targetnya yang jelas.
Dan memang ini dalam semangat bukan.
Saja transparansi, tapi rasa keadilan ya.
Kalau misalnya kalau kita yang biasa-biasa.
Harus membayar pajak, harus taat dan lain.
Sebagainya. Tapi yang lain seolah-olah.
Punya hukum sendiri, punya pulau sendiri, punya.
Apa apa yang mereka lakukan tanpa.
Disamakan seperti yang lain. Jadi aspek.
Keadilannya ini penting ya kita kembalikan.
Terima kasih banyak. Sama-sama, Mbak Desi. Wahyu dan.
Insight akan kembali sesaat lagi. Masih.
Dengan Paradise Papers, kita akan
Mengundang seorang narasumber lainnya.
Siapa dia? Tetaplah bersama kami.
Ya, Anda masih menyaksikan Insight. Kita.
Lanjutkan perbincangan kali ini mengenai
Bocornya dokumen keuangan global yang.
Disebut sebagai Paradise Papers setelah.
Tadi kita mengupas hasil.
Tanyakan respons pemerintah terhadap.
Dokumen keuangan yang diduga melibatkan.
Orang-orang kaya di dunia dan termasuk di
Indonesia. Di studio bersama.
Telah hadir Direktur Penyuluhan.
Pelayanan dan Hubungan Masyarakat dari.
Direktorat Jenderal Pajak Hestu Yoga Saksama.
Halo Pak Hestu, apa kabar? Iya, ini setelah
Panama Papers, masih ingat kan? Sekarang.
Ada namanya yang Paradise Papers, tapi.
Pada intinya itu sama ya. Ini temuan yang
Dilakukan oleh satu sekelompok jurnalis.
Berbicara dengan salah seorang.
Anggota ICIJ itu sendiri dan memang.
Kali ini lebih besar katanya temuannya.
Ada sekitar 13,4 juta dokumen mencakup.
Hampir 7 juta perjanjian pinjaman.
Laporan keuangan dan lain sebagainya. Nah,
Kalau dulu Fonseca ya yang merupakan.
Firma hukum yang istilahnya.
Membocorkan atau bocor lah dari mereka.
Kali ini ada Applebee, yaitu sebuah firma.
Yang berada di khususnya di Bermuda. Ini.
Jelas kalau ada bocoran seperti ini.
Tentu saja yang ingin dilihat adalah.
Respons dan langkah berikutnya yang.
Dilakukan oleh pemerintah. Kira-kira apa?
Responsnya selama ini? Ini kejutan atau
Sebenarnya sudah tahu atau bagaimana, Pak?
Hestu? Iya, sebenarnya kalau kita bicara
Kejutan atau bukan ya, artinya sebenarnya kita
Juga sudah lama mendeteksi praktek-praktek.
Di mana warga negara atau wajib pajak kita itu menyimpan aset-asetnya di luar negeri.
Tapi kemudian ketika data-data ini muncul, baik yang Panama Papers maupun apa.
FLP Paradise Paper ini tentunya kami sebagai Direktorat Jenderal Pajak. Paradise Papers.
Yang pertama kita lakukan satu, tentunya kita mendapatkan data itu seperti apa.
Secara detail segala macam dan kita dapat.
Sudah dapat. Dan itu sudah dipelajari satu persatu, ditelusuri.
Langkah selanjutnya adalah kita matchingkan, kita identifikasi dulu.
Ini kan data banyak sekali orangnya, perusahaan yang tercatat di situ.
Nah, identifikasi dulu kita lakukan matching dengan data kita, WP kita.
Sebagai contoh yang Paradise Paper itu berhasil kita matching ada 96 wajib pajak kita.
Wajib pajak. Wajib ini perorangan atau perusahaan?
Kalau perusahaan ada kira-kira berapa?
Kalau perusahaan tidak, yang di Paradise Paper tidak bisa kita temukan.
Tetapi yang kemarin di Panama Papers dari sekitar 800 sekian yang ada kaitannya dengan Indonesia.
Itu 505 itu adalah perorangan, kemudian sisanya adalah perusahaan.
Dan tentunya kita lakukan matching, mungkin nggak semuanya bisa kita berhasil matchingkan ya. Kenapa? Jadi ini 94 ya, bukan 64 ya.

Itu yang Paradise. 96 WNI, Paradise Papers ya.
Ya, ini jadi jelas lebih kecil lah dari.
Kenapa? Karena range dari data ini kan sangat panjang.
Ada data mengenai membuka si Tuan A membuka perusahaan di sana, perusahaan cangkang itu tahun 70.
Tahun 80 itu Ada yang lebih dari 50 tahun yang lalu.
Itu dia, seperti itu.
Sebuah praktek yang ternyata sudah dianggap normal.
Sudah panjang cerita seperti itu.
Nah, ini kita tentunya kita tindak lanjuti.
Pertama kita identifikasikan.
Kemudian dari yang berhasil kita identifikasikan itu tentunya kita cek di dalam kewajiban perpajakannya.
Secara realnya kita cek di SPT-nya.
Apakah data tadi sudah termasuk yang dia laporkan di dalam SPT.
Nah, hasilnya segala macam. Kira-kira khusus untuk yang Paradise Papers.
Khusus yang Paradise Paper kebetulan kan sama seperti Panama Papers kemarin.
Kebetulan tahun 2016 dan 2017 kan kita menjalankan namanya tax amnesty.
Kita tinggal cek saja dari 96 itu berapa yang sudah ikut tax amnesty.
Dan ini sebelum penemuan dari Paradise Papers itu sendiri.
Itu diungkap Paradise Paper di November ya.
Ternyata mereka sebagian besar sudah ikut tax amnesty.
Dan untuk 62 wajib pajak orang pribadi yang di Paradise Paper tadi.
Mereka membayar uang tebusan 2,5 triliun.
Nah, ini yang kita.
Follow up, kita cek data-datanya, tentunya sisanya tentunya menjadi tugas kami berikutnya.
Untuk kita follow up tahun-tahun pajak sebelumnya.
Nah, 62 ini dari Paradise Papers, kalau yang dari Panama Papers itu persisnya berapa yang akhirnya ikut atau mengembalikan atau ada tindakan?
Kebetulan dari 505 WNI yang ada di Paradise Paper, di Panama Papers itu limanya ada lima.
Yang sama datanya.
Nah, dari 505 WNI yang ada di Panama Papers tersebut, 352 orang pribadi yang ikut TA juga.
Dan mereka menyetor juga 2,6 triliun.
Jadi istilahnya adalah hasil dari implementasi tax amnesty itu sendiri.
Nah, kita lihat untuk Panama Papers, Paradise Papers ini mungkin ada nama-nama yang kita bisa sebutkan.
Misalnya dari keluarga mantan Presiden Soeharto gitu ada di situ.
Ini bagaimana ini kalau kita bisa sedikit Ada dua hal yang ketahui lah apa yang akan ditindaklanjuti.
Hal yang harus saya sampaikan di sini.
Pertama, kami orang pajak tidak boleh menyampaikan terkait dengan suatu nama-nama tertentu.
Kan kita ada pasal kerahasiaan jabatan, kita menjaga rahasia dan privasi dari seseorang.
Walaupun kalau dari media.
Ini kan nama-nama yang misalnya bersifat ada inilah kepentingan publik atau yang memang ini yang membuat temuan seperti ini menarik bagi.
Pasal 34 itu kami nggak bisa mengkonfirmasi ini benar itu salah atau apa.
Itu yang pertama.
Yang kedua, kalau dari aspek perpajakan sebenarnya kita kan concernnya dengan ya sesuai bidang tugas kami.
Sepanjang itu sudah dilaporkan, sudah ikut tax amnesty.
Itu tidak masalah.
Mengenai itu, mohon maaf misalnya uang dari mana segala macam.
Asalnya ya yang penting mereka sudah melaksanakan kewajiban dengan baik.
Dalam konteks ini ikut tax amnesty dan selanjutnya mereka bayar pajak menjadi patuh.
Itu tidak akan menjadi masalah.
Jadi tidak ditelusuri misalnya mengapa menyimpan uangnya di perusahaan cangkang atau offshore.
Atau mengapa harus jauh-jauh dan tidak melakukannya di dalam negeri dan lain sebagainya.
Itu tidak ada ketertarikan atau supaya ke depannya mungkin tidak.
Sebenarnya secara umum kami sudah memahami hal hal semacam itu.
Dalam konteks ya motivasi dari seseorang pengusaha di Indonesia atau siapa pun kemudian melakukan itu.
Satu, bisa aja karena memang mereka menaruh hartanya di luar negeri untuk bisnis di luar negeri yang mungkin lebih menguntungkan daripada kalau di Indonesia.
Apalagi karena menggunakan misalnya dolar.
Ketimbang rupiah yang masih rentan terhadap.
Atau mereka bicara masalah mereka lebih merasa safe untuk berada di luar negeri.
Dan yang lain.
Bisa aja memang motif pajak juga.
Untuk menghindari pajak, mereka mendirikan perusahaan di luar negeri yang tarif pajaknya lebih rendah, sangat rendah.
Itu tax haven countries dan segala macam yang mereka memanfaatkan instrumen itu untuk menghindari pajak.
Tapi kelihatan adalah semacam mungkin motivasinya.
Karena ini kan bisa ke depan bisa dijadikan alat atau petunjuk bagaimana untuk menyikapi lah si wajib pajak itu.
Sehingga tahu memotivasinya.
Apakah karena ada hal-hal yang lain atau ya memang ini bukan sesuatu yang melanggar hukum ya istilahnya.
Dan sering dilakukan oleh perorangan maupun bisnis.
Ya tentunya kami, saya katakan tadi.
Memang secara umum kami memahami.

Nah, tentunya bagaimana ke depannya kan.
Itu lebih penting lagi.
Nah, memang dalam konteks seperti ini Indonesia tidak sendirian.
Dalam konteks bahwa hampir seluruh negara di dunia mengalami hal yang sama.
Termasuk negara-negara sangat maju pun juga mengalami.
Amerika Serikat bahkan sangat.
Oleh karena itu memang Indonesia bergabung dengan komunitas internasional.
Ada memang pola-pola baru yang diperkenalkan secara internasional.
Secara bersama-sama mencegah hal tersebut terjadi di kemudian.
Iya, mungkin lebih detailnya.
Kita istirahat sebentar, Pak Hestu.
Kita akan diskusikan setelah yang berikut ini.
Tetaplah bersama Insight.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Ya, kembali bersama Insight.
Kita lanjutkan perbincangan dengan Direktur Penyuluhan Pelayanan dan Hubungan Masyarakat.
Dari Direktorat Jenderal Pajak Hestu Yoga Saksama.
Kita berdiskusi mengenai bocornya dokumen keuangan global.
Setelah Panama Papers.
Ada Paradise Papers.
Dan mungkin nanti ada berbagai macam papers lainnya.
Karena memang banyak sekali ya tempat-tempat yang kita sebut sebagai tax haven.
Yang memberikan kesempatan bagi perorangan maupun bisnis untuk mendirikan yang namanya perusahaan cangkang ya.
Memang tujuan utamanya kan pasti karena di sana keringanan pajak.
Mungkin memudahkan bisnis, lebih efisien dan lain sebagainya.
Apalagi bila transaksinya dilakukan secara global.
Tapi kan tidak bisa dipungkiri mungkin ada keinginan juga untuk menyembunyikan.
Kalau misalnya dari daftar-daftar itu ditemukan bahwa ya memang bukan.
Tidak terlalu concern terhadap dari mana asal usul dari keuangan itu sendiri, Pak Hestu.
Tapi kalau memang ketahuan ini aneh sekali.
Apalagi dikaitkan dengan individunya bahwa mungkin ini merupakan money laundering dan lain sebagainya.
Apa langkah berikutnya?
Apakah akan diberikan informasinya ke pihak aparat untuk ditindak lebih lanjut atau bagaimana?
Ya, tentunya dalam konteks perpajakan kita memang mengacu bahwa.
Ya, kita concern kita di utamanya di situ.
Tapi kemudian juga kita bicara bahwa ada kewenangan di pihak lain yang bisa berjalan.
Dan tentunya itu bisa mereka lakukan juga.
Bahwa yang masuk ke data ke kami sebenarnya seperti di perbankan, di
Yang kemudian ujung-ujungnya ada di OJK maupun di PPATK.
Itu juga nanti mereka juga memiliki instrumen tersendiri untuk mendeteksi.
Kemudian melakukan langkah langkah terkait dengan kewenangan mereka.
Dan data ini semua sudah di-sharing?
Sudah menjadi public knowledge lah atau institutional knowledge yang bisa.
Perpajakan tentunya tidak kita sharing kepada mereka.
Kecuali nanti ada perubahan undang-undang segala macam seperti itu.
Tetapi untuk saat ini belum.
Tetapi tentunya kita tidak menghalangi ataupun ini sepanjang mereka melaksanakan kewenangannya sesuai dengan apa yang mereka miliki.
Ya tentunya kita akan dukung untuk itu.
Tapi tidak ada misalnya.
Inisiatif yang dilakukan oleh dari Ditjen Pajak itu sendiri.
Bahwa ini kemungkinan besar.
Kami dibatasi oleh undang-undang. Dibatasi oleh undang-undang.

Kecuali kalau itu sudah masuk ke dalam tindak pidana yang sudah masuk ke pengadilan.
Dengan surat perintah dari hakim mungkin bisa kita.
Dan informasi itu diberikan.
Tapi tidak akan, yang penting ini sudah pajaknya sudah dibayar atau tidak.
Atau sudah dicatat di SPT.
Dan apakah kalau memang mengikuti tax amnesty sudah bayar dendanya atau ini retribusinya lah istilahnya.
Tapi kan tahun ini ya.
Bulan September kalau tidak salah.
Jadi ada beberapa negara, semakin banyak ya di dunia ini, termasuk tentu saja Indonesia, akan kita sekarang harus mau tidak mau bertukar data.
Kita sekarang masuk ke dunia online.
Keterbukaan tidak bisa bersembunyi.
Nah, ini apa implikasinya ke depannya khusus bagi mereka yang masih ingin menggunakan tax haven seperti ini?
Yang pertama, seperti yang saya sampaikan tadi mengenai kesepakatan internasional.
Jadi itu ada dua dimensi di situ.
Pertama dimensinya adalah mencegah terjadinya hal-hal seperti itu.
Kita bicara OECD sudah menelurkan BEPS Action Plan.
Yang sampai 15 banyak sekali yang diadres di situ.
Yang sebenarnya itu hal-hal yang dulu-dulu dilakukan.
Seperti transfer pricing segala macam.
Penghindaran pajak melalui skema memanfaatkan suatu treaty.
Itu treaty abuse segala macam.
Nah, itu sudah diadres oleh OECD dalam bentuk PEPS action itu untuk pencegahannya.
Ultimate-nya lagi, dimensi satunya lagi adalah suatu transparansi.
Di antara negara-negara yang sudah berkomitmen di dalam AEOI.
Bahwa seperti yang tadi disampaikan.
Pertama kali Indonesia nanti dengan 101 negara akan saling bertukar informasi secara otomatis.
Mengenai presidennya masing-masing.
Residen dari partnernya masing-masing.
Ini akan berjalan mulai.
Ini secara otomatis ya?
Secara otomatis Oktober nanti 101 negara yang ada di dalam komitmen tersebut, perjanjian tersebut akan bertukar.
Sehingga kalau kita bicara papers papers.
Bahwa seperti saya katakan tadi.
Papers-papers ini bicara mungkin tahun 80, tahun 90.
Automatic exchange of information akan memberikan data yang sangat up to date.
Itu adalah saldo rekening atau kepemilikan aset di luar negeri.
Untuk setiap tahunnya.
Jadi katakanlah 31 Desember 2017 itu.
Ini sangat up to date.
Ini akan lebih strong, menjadi instrumen yang lebih baik lagi daripada misalnya data data tersebut.
Dan tentunya ini adalah data-data informasi yang memang legal.
Yang memang secara resmi kita lakukan.
Nah, implikasinya bagi wajib pajak ini seperti apa?
Ini kan semua otomatis.
Tidak harus ada yang meminta atau yang diminta dan lain sebagainya.
Tapi penggunaannya Pak Hestu ini bagaimana?
Apakah memang data ini akan dicari, diminta kalau memang diperlukan?

Kalau tidak kan datanya jadinya begitu.
Begitu banyak kan yang masuk yang dimiliki oleh perbankan khususnya.
Ya, memang sangat banyak nanti data.
Dan kita sedang mengantisipasi ini bagaimana kami mengelolanya secara sistem kami.
Kemudian bagaimana kami nanti mengolahnya dalam rangka untuk menguji kepatuhan wajib pajak.
Ini data akan sangat banyak.
Otomatis kami nggak minta lagi kepada Singapura.
Kami nggak minta lagi kepada Swiss.
Mereka secara otomatis akan memberikan data WNI kita.
Aset aset finansial yang ada di sana otomatis kepada DJP langsung.
Dan ini tentunya seperti tadi Panama Papers atau apa akan kita tindak lanjuti seperti itu.
Matching, cek SPT-nya, apakah sudah ikut tax amnesty. Ya.
Tapi bagaimana memastikan bahwa data ini memang digunakan semestinya?
Bukan nanti bisa disalahgunakan.
Apalagi kan di situ kan juga masih manusia lah yang akhirnya mensortir dan memegang.
Mungkin mendapatkan akses untuk itu.
Dan apalagi sekarang sudah bisa kelihatan nanti, wah ini bisa saja kan disalahgunakan ya Pak Hestu ya.
Karena ini kan merupakan informasi yang selama ini memang super rahasia, tapi nanti terbuka.
Nah, tentunya yang pertama, Jangan-jangan nanti pada pindah ke negara yang masih belum ikut dengan automatic exchange of information. Oh, pertama saya
sekarang ini anggota global forum yang sudah masuk itu sekitar satu ratus empat puluh tiga

tetapi kemudian yang sudah berkomitmen satu ratus empat puluh tiga

Tapi negara yang sudah berkomitmen ini, Global Forum, OECD ini mendekati, mencoba mendekati negara sisanya.
Yang 43.
Apalagi yang kecil-kecil itu yang paradise itu.
Sehingga idealnya nanti entah berapa tahun lagi seluruh negara di dunia yang 190 sekian itu semuanya harus masuk ke dalam skema IAOE.
Itu yang pertama.
Yang kedua, kalau masalah data-data ini, nah tentunya kita juga memperbaiki diri selain juga bagaimana kami mengolah.
Tetapi juga kita membuat suatu sistem di DJP.
Data ini masuk secara terpusat ke kantor pusat dan di sana akan ada pengolahan data untuk kemudian kita salurkan ke sesuai dengan misalnya si A terdaftar di mana, di Surabaya, di sana.
Nah, ini tentunya kita akan pantau terus.
Jadi data itu akan terpusat dan kita lakukan pengawasan secara ketat bahwa data-data tersebut akan dimanfaatkan dengan sebaik.
Ini penting sekali karena mungkin selama ini yang tidak dimiliki oleh publik.
Oleh sebab itu.
Ada keengganan untuk membayar pajak adalah mistrust atau kurang percaya, apalagi bukan saja terhadap penggunaan dari dana yang dimiliki.
Tapi juga orang-orang yang mengelolanya atau mungkin ya si tukang pajaknya itu.
Nah, ini ke depan, mungkin singkat saja Pak Hesti.
Ini salah satu yang kita sedang address dalam konteks reformasi perpajakan.
Kita dari sisi proses bisnis, dari sisi IT kita.
kita perbaiki semua
Apalagi banyak hackers kan sekarang, bisa saja informasi itu bisa.
Hacker ya nanti IT kita mudah-mudahan secanggih perusahaan yang paling top di dunia lah, sehingga peluang untuk terjadinya itu sangat kecil ya.
Kita akan sangat sangat ketat dengan itu.
Yang kedua kemudian dari sistem yang kita ciptakan, proses bisnis di pengawasan, di segala macam itu harus menjamin bahwa semua yang kita berikan misalnya kepada KPP, kepada petugas pajak di mana itu semua harus terawasi.
Dengan baik bahwa itu data itu harus bisa dipertanggungjawabkan.
Diapakan, dihimbau WP-nya atau diperiksa atau apa pun itu harus ada.
Ya, dan tidak boleh disalahgunakan.
Ataupun digunakan misalnya untuk yang mencari cari apakah itu kesalahan atau mungkin menargetkan.
Ini makanya salah satu alasan kenapa mungkin banyak juga orang yang menyimpan uangnya di luar negeri karena faktor keamanan itu sendiri.
Mulai kita membangun trust juga bahwa kami di Direktorat Jenderal Pajak berusaha memperbaiki diri terus.
Kalau itu disalahgunakan, ada saluran-saluran untuk melakukan pengaduan segala macam.
Tadi pasal 34 kalau dibocorkan, misalnya punya uang sekian di mana, kemudian bicara kepada istrinya bahwa Anda punya, suami punya sekian.
Itu suami bisa mengadu dan si petugas pajak itu bisa kena sanksi pidana sampai 1 tahun segala macam.
Dan saluran-salurannya ada semua untuk pengaduan.
Nah, kuncinya itu.
Reformasi itu penting.
Tapi mudah-mudahan ke depan khususnya dengan ada automatic exchange of information dan tentu saja langkah-langkah reformasi yang lebih membuat orang percaya ya bahwa pajak kita juga digunakan sebagaimana mestinya.
Dan untuk manfaat kita semua, penerimaan pajak di Indonesia juga bisa sesuai dengan target ya. Terima kasih banyak.
Pak Hestu atas insight-nya. Ya, sama-sama. Oke. Dokumen Paradise Papers menjadi ajang pemanasan untuk menerapkan keadilan di bidang perpajakan. Jangan sampai data-data Paradise Papers hanya mengambang sia-sia seperti
Kebocoran Panama Papers yang seakan-akan beritanya hilang di telan bumi. Peristiwa Paradise Papers juga menjadi
Insight kali ini. Jangan lupa saksikan.
Kembali Insight besok dan Anda juga dapat.
Menyaksikan Insight di kanal YouTube.
CNN Indonesia Insight.
Sampai jumpa dan bye-bye.